Pak Erwin, terima kasih telah hadir bersama kami dan berbincang di Berita Satu.
Pak Erwin, Bank Indonesia baru saja menggelar pertemuan dengan para gubernur bank sentral dan juga otoritas moneter negara-negara OKI.
Dengan tema stabilitas keuangan, kebijakan makroprudensial, dan juga pendalaman pasar keuangan seperti itu ya.
Nah, ini kesepakatannya apa saja yang kemudian telah dicapai, Pak?
Kalau boleh sedikit sebelum itu, Mbak Rara.
Jadi memang kita ada kegiatan internasional yang cukup besar tanggal 4 dan 5.
Itu adalah pertemuan gubernur-gubernur bank sentral negara-negara OKI.
Negara OKI ada 57 negara.
Kemarin yang hadir ada 30 negara ditambah dengan lembaga-lembaga internasional seperti IMF, World Bank, BIS, ADB, IDB.
Jadi kami berkumpul membicarakan isu-isu yang sangat mutakhir.
Di dalam perkembangan ekonomi global dan kemudian kaitannya dengan ekonomi keuangan syariah.
Sangat menarik bahwa seperti kita tahu krisis 2008 muncul karena ekonomi konvensional menciptakan banyak sekali bubbles dan bubbles pecah.
Kemudian memporak-porandakan seluruh bangunan sistem keuangan global.
Kita punya alternatif yang sangat bagus, yaitu sistem ekonomi syariah yang potensi bubble-nya sangat kecil.
Karena emang dia fokus kepada kegiatan-kegiatan ekonomi yang produktif, yang tidak bubble.
Sehingga seharusnya ini adalah kesempatan besar menunjukkan kepada dunia kita punya alternatif sistem yang bagus.
Nah, tentu saja perjalanan ke arah sana bukan perjalanan yang mudah.
Pertemuan kemarin juga membicarakan banyak sekali isu-isu terkini, termasuk juga seperti yang sudah dikatakan.
Pentingnya stabilitas keuangan dan dalam konteks itu juga pentingnya macroprudential policy dalam konteks.
Tetapi lebih jauh dari itu, sebetulnya kami di Bank Indonesia sangat memanfaatkan pertemuan para gubernur bank sentral itu, Mbak Rara.
Justru untuk juga meningkatkan public campaign, terutama di Indonesia.
Jadi kita sudah bicara secara internasional, tapi juga ada dimensi keindonesiaan yang kami sangat ingin manfaatkan.
Karena adanya momentum yang sangat baik di dalam pertemuan internasional itu.
Sehingga kami bikin rangkaian kegiatan acara dari tanggal 3 sampai tanggal
Keseluruhan di Surabaya dan banyak sekali kegiatan yang nanti mungkin kita bisa perdalam setelah ini, Mbak Rara.
Ini salah satu isu yang menarik tadi, kebijakan makroprudensial.
Ini sebetulnya kebijakan seperti apa yang nanti akan diambil ataupun langkah konkretnya memang untuk menjaga stabilitas keuangan itu sendiri, Pak Erwin?
Istilah makroprudensial memang relatif baru di dalam kebijakan ekonomi, khususnya di bank sentral.
Sebelumnya selalu ada pemisahan bahwa bank sentral bisa bekerja sendiri dan kemudian nanti stabilitas sistem keuangan bekerja sendiri.
Menunjukkan keduanya harus jalan bareng.
Jadi ada banyak sekali implikasi dari stabilitas sistem keuangan kepada stabilitas sistem makro ekonomi secara keseluruhan.
Dan muncullah kemudian terminologi makroprudensial.
Dan pertemuan kemarin secara lebih khusus membicarakan konteks makroprudensial itu dalam konteks lembaga keuangan Islam, lembaga keuangan syariah.
Jadi ya, makroprudensial sendiri sesuatu yang baru, kita bahkan mulai sesuatu yang lebih baru lagi, yaitu makroprudensial dalam konteks keuangan syariah.
Diskusinya sangat menarik dan saya yakin setelah ini akan banyak sekali pendalaman-pendalaman tentang itu.
Termasuk juga tadi sudah dikatakan Mbak Rara, ada keinginan untuk memperdalam pasar keuangan syariah.
Oke, ini Pak Erwin, ini kan kemudian pertemuan antara Bank Indonesia dengan Gubernur Bank Sentral dari negara-negara OKI bukan yang pertama kali seperti itu.
Tapi selama ini efektivitas kerjasama antara dua pihak ini seperti apa nih, Pak?
Organisasi Kerjasama Islam itu adalah organisasi yang sudah sejak lama, cakupannya ada banyak sekali.
Kalau Mbak Rara mungkin tahu, beberapa waktu terakhir bahkan mereka punya pertemuan di Indonesia juga, karena tahun ini adalah keketuaannya Indonesia.
Chairmanship-nya ada di Indonesia, ada banyak sekali kegiatan.
Salah satunya yang mungkin agak jauh dari area kami, misalkan sebagai ilustrasi ada pertemuan menteri-menteri pariwisata negara-negara.
Salah satunya ada ekonomi, ekonomi salah satu cabangnya lagi adalah ada kerjasama bank sentral.
Ini dilakukan sudah beberapa kali, terakhir itu di Saudi Arabia dan pada saat itu memutuskan bahwa berikutnya adalah di Indonesia.
Sebetulnya pertemuan terakhir itu menyepakati tempatnya itu di Bali, tapi kemudian kami menegosiasi bahwa kalau bicara tentang ekonomi syariah yang paling bagus itu mestinya di Surabaya.
Mereka setuju dan kemudian di sini.
Efektivitas.
Sebagai sebuah policy discussion.
Jadi masing-masing bisnisnya bank sentral tentu saja adalah policy.
Dan policy discussion selalu menjadi ajang yang penting untuk pertemuan para gubernur untuk membicarakan konteks masing-masing dan bisa saling belajar.
Lesson learned yang bisa dipetik dari masing-masing negara, masing-masing jurisdiksi.
Hadir juga kemarin lembaga-lembaga internasional IMF, World Bank, BIS, IDB, ADB.
Membicarakan banyak hal yang sangat terkini.
Saya kira dari kacamata kebijakan bank sentral, policy discussion-nya cukup efektif.
Ada kebijakan makroprudensial tadi sudah kita bahas seperti itu Pak Erwin.
Ada satu lagi mengenai pendalaman pasar keuangan.
Kita ketahui bagaimana pasar perbankan syariah ini masih relatif kecil dan memang berpotensi untuk dikembangkan lebih lanjut seperti itu.
Ini sebetulnya kendalanya apa kemudian sehingga pasar perbankan syariah masih relatif
Pertama tentu saja bahwa harus dipahami umur dari perbankan syariah atau sistem keuangan syariah ini relatif baru dibanding dengan sistem keuangan konvensional yang sudah sangat lama.
Sehingga dengan demikian kalau kita membandingkan dengan sistem keuangan konvensional mungkin tidak apple to apple.
Nah, tetapi kalau dilihat dari pertumbuhan, pertumbuhannya sangat impresif.
Walaupun kalau kita lihat dari sisi pangsa, pangsanya masih kecil.
Sehingga banyak sekali room for improvement.
Nah, khusus tentang pendalaman pasar keuangan, saya kira ada dua dimensi yang penting di sana.
Pertama adalah pendalaman dalam konteks pengembangan instrumen-instrumen keuangan.
Perlu ketersediaan instrumen-instrumen keuangan yang lebih variatif, yang lebih banyak menjangkau pelaku usaha.
Tapi di dimensi yang lain yang tidak kalah pentingnya adalah pentingnya pendalaman dalam konteks financial widening atau di dalam istilah yang sekarang.
Perbankan untuk memperluas ini, Bank Indonesia apa kemudian yang diupayakan agar ini akses perbankan dari segi untuk widening pasarnya ini akan semakin optimal seperti itu?
Iya Mbak Rara, seperti kita tahu sekarang pengawasan bank sudah beralih ke lembaga baru, Otoritas Jasa Keuangan.
Fungsi pengawasan itu sudah beralih, apa kemudian Bank Indonesia tidak punya peran ke dalam ekonomi syariah?
Ada diskusi yang sangat intensif di Bank Indonesia, di Dewan Gubernur, dan kami berketetapan hati untuk terus melakukan upaya pengembangan ini.
Sehingga terus kemudian public campaign-nya seperti rangkaian kegiatan 3 sampai 9 di Surabaya ini kita sebut sebagai Indonesia Syariah Economic Festival.
Jadi Bank Indonesia kemudian mengambil peran di sisi ekonomi syariah yang
Potensi zakat Indonesia misalkan luar biasa sekali, sebuah estimasi mengatakan sekitar 200 triliun lebih.
Saya lupa angkanya. Tapi yang terjadi sekarang hanya sekian triliun. Ada banyak sekali. Nah, salah satu isunya adalah kredibilitas dari lembaga zakat. Sehingga termasuk di dalam pembicaraan OKI kemarin adalah kita sedang
Kredibilitas dari lembaga zakat. Yang ingin kita
Kredibel dan kemudian pada saatnya.
Potensi yang besar itu bisa
Selain zakat adalah sebuah potensi.
Keuangan syariah yang belum.
Banyak tersentuh karena memang lebih banyak.
Di dalam pertemuan kemarin kita ngelihat potensi.
Yang luar biasa.
Dan ada banyak sekali.
Inisiatif-inisiatif yang muncul kemarin.
Selain yang OIC meeting tadi itu.
Itu mengumpulkan pesantren seluruh Indonesia.
Pesantren-pesantren terkemuka di Indonesia.
Dia bisa lebih sustainable secara ekonomi.
Pesantren, yaitu santri nanti bisa punya.
Yang kita inginkan sebetulnya pesantren.
Itu adalah sebuah potensi.
Pengembangan ekonomi syariah yang luar biasa.
Mengembangkan pesantren pada saat yang sama juga.
Kita bisa menggunakan pesantren-pesantren.
Itu sebagai channel untuk.
Peningkatan kegiatan ekonomi syariah. Nah,
Instrumen keuangan syariah yang selama ini.
Kita kenal, tetapi yang berusaha.
Pengembangan instrumen-instrumen di lembaga keuangan.
Bisa punya akses yang lebih besar kepada.
Artinya ada banyak amunisi selain instrumen-instrumen yang sudah ada.
Untuk kemudian mengembangkan ekonomi syariah. Ini
Dan kami berketetapan hati sekali lagi.
Dan itu sudah didukung oleh Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Untuk mulai mengembangkan konsep.
Dan sekarang masih dikembangkan oleh teman-teman di Otoritas Jasa Keuangan.
Yang di dalamnya nanti ada banyak sekali elemen-elemen yang terlibat, institutional.
Artinya prospek ke depannya dari industri perbankan ataupun sistem keuangan syariah ini sangat menjanjikan seperti itu, Pak Erwin.
Sangat menjanjikan, dan saya bisa kasih satu alasan penting kenapa itu sangat menjanjikan.
Karena lembaga keuangan syariah.
Atau prinsip-prinsip pengelolaan ekonomi syariah itu sebetulnya sangat sesuai dengan prinsip-prinsip prudensial.
Dengan niatan untuk menghilangkan kegiatan-kegiatan yang tidak produktif.
Kegiatan-kegiatan yang spekulatif.
Kita tahu sekali bahwa kegiatan-kegiatan spekulatif itu bahkan dilarang.
Nah, seperti tadi di awal sudah kita bahas bahwa terbukti pada tahun 2008.
Sistem keuangan yang konvensional itu menciptakan bubble yang luar biasa.
Dalam sekian ratus tahun sejarah perkembangan ekonomi konvensional,
Krisis selalu terjadi karena penciptaan bubble.
Yang tercipta dari sistem yang konvensional yang ada.
Makanya sekarang kita punya alternatif sistem yang sebetulnya luar biasa.
Sehingga kembali potensinya menjadi luar biasa.
Ini juga seperti kemarin kebetulan di dalam salah satu acara kami.
Yaitu kami mengumpulkan ribuan orang santri di Makodam di Surabaya.
Dan ada tausiah dari Kiai Haji Hasyim Musyadi yang sangat bagus tausiahnya.
Yang kemudian juga menginspirasi kita semua.
Bahwa Islam itu sebetulnya adalah rahmatan lil alamin.
Bahwa terjemahan dari rahmatan lil alamin harusnya juga ada di dalam produk-produk ekonomi syariah.
Karena kita tahu itu produk yang bagus gitu.
Dan jangan terlalu kemudian diseram-seramkan oleh misalkan istilah-istilah yang terlalu.
Beberapa orang mengkritisi terlalu ke Arab-Araban.
Yang penting adalah bagaimana kemudian semua orang punya kesadaran bahwa ini adalah sebuah sistem alternatif yang sangat baik.
Sistem alternatif yang sangat baik dan tidak hanya kemudian negara-negara OKI saja yang berminat.
Kalau tidak salah dalam pertemuan juga Thailand juga ikut sebagai observer seperti itu.
Artinya memang di luar negara-negara Islam pun Sistem ini juga diminati. Betul sekali.
Kalau Mbak Rara perhatikan, misalkan salah satu poros penting di dalam keuangan syariah adalah London.
Dan kita tahu London bukan bukan mayoritas Muslim. mayoritas
Negara-negara di Eropa sudah sangat tertarik.
Sukuk misalkan sebagai salah satu instrumen syariah dibeli oleh banyak orang, bukan hanya muslim.
Karena mudah-mudahan karena mereka melihat ini adalah sebuah alternatif yang baik.
Sekali lagi kembali terinspirasi oleh ceramahnya Pak Kiai Hasyim Muzadi.
Ini mungkin bentuk konkret dari Islam sebagai rahmatan lil alamin.
Baik, kita harapkan memang dengan potensi yang ada di dalam negeri, kita harapkan memang sistem ekonomi syariah ini dapat berkembang dan tumbuh dengan pesat seperti
Tidak bisa jalan sendiri. Oke, baik Pak Erwin, terima kasih telah Mbak Lara.
Pemirsa, tetaplah bersama kami, dialog mengenai perekonomian syariah masih akan berlanjut sesaat lagi. Jangan ke mana-mana.
Dipersembahkan oleh. Saat pasien mengalami kondisi gawat darurat medis di lokasi tertutup.
Evakuasi medis yang cepat agar jiwanya dapat terselamatkan.
Evakuasi medis adalah pemindahan pasien oleh personel medis secara cepat dan efisien dari lokasi kejadian sampai kepada fasilitas medis yang memadai.
Fasilitas Medivac apa yang dimiliki oleh Siloam Hospitals?
Selain mobil ambulans, kami juga menyediakan air medical evacuation dengan helikopter dan private jet.
saat diharapkan dengan kondisi darurat medis segera hubungi dua puluh satu lima ratus sembilan ratus sebelas
Stabilitas keuangan melalui kebijakan makro prudensial dan juga pendalaman pasar keuangan.
Kali ini kita akan berbincang dengan Direktur Departemen Kebijakan Makroprudensial Bank Indonesia, Ibu
Satu. Bu Yati, ini untuk mengembangkan ekonomi syariah, salah satu instrumennya ataupun channelnya adalah mengenai financial inclusion dan melalui zakat atau wakaf. Ini kalau kita
Harus percaya kepada yang mengumpulkan dan menyalurkannya. Bank Indonesia bekerja sama dengan Baznas maupun otoritas zakat negara lain mencoba.